Permintaan pencairan ganti rugi PMK disampaikan Yajidul Khoiri.
Ketua Paguyuban Peternakan Rukun Makmur di Kelurahan Cepoko, Gunung Pati, Semarang, Jumat siang.
Paguyuban ini beranggotakan 35 peternak.
Sebelum terjadi wabah PMK, kelompok ini memiliki 229 ekor sapi.
Tapi sebanyak 51 ekor di antaranya mati lantaran terinfeksi wabah PMK.
Yajidul mengatakan anggotanya sering menanyakan realisasi janji ganti rugi 10 juta per ekor untuk sapi yang mati akibat PMK.
Janji itu pernah disampaikan oleh juru bicara Satgas PMK, Wiku Adisasmito, 19 Juli lalu.
Tapi setelah sebulan lebih, Yajidul mengaku pihaknya belum mendapat info lanjutan janji tersebut.
Sampai kapan atau ke mana itu belum ada informasi yang pasti.
Beberapa kali saya tanya dari.
Teman-teman Dinas Pertanian juga, beliau-beliau juga mengatakan belum ada kabar yang pasti.
Kepala Dinas Pertanian Kota Semarang, Hernowo Budi Luhur, menyebut tercatat 140 ekor sapi mati akibat PMK.
Semuanya berhak atas ganti rugi.
Hernowo menegaskan ganti rugi belum bisa dicairkan karena masih menunggu petunjuk teknis atau juknis dari Kementerian Pertanian.
Kalau sesuai aturan ya yang potong paksa dan
Mati itu mestinya bisa dapat.
Tapi kan cuman juknisnya, petunjuk teknisnya untuk pencairan itu yang sampai sekarang belum bisa kita dapat.
Jika cair, total ganti rugi yang diterima peternak di Semarang senilai 1,4 miliar rupiah.
Danang Cahyo, Semarang, Jawa Tengah.